Ya, kehadiran warung kopi alias Warkop NYC di Amerika Serikat ini viral di media sosial.
Bagaimana sebenarnya peluang usaha kuliner Indonesia di Amerika Serikat?
Kita langsung akan membahasnya dengan pendiri dari Warkop NYC, Omar Karim Prawiranegara.
Selamat malam waktu Jakarta dan selamat pagi waktu New York.
Terima kasih Mas Omar sudah bergabung bersama kami malam ini.
Halo, selamat pagi waktu New York, selamat malam waktu Jakarta, Mbak Maifri.
Semoga dalam kondisi sehat. Ini apa capek-capek gitu habis masak gitu kemarin seharian atau mau siap-siap nanti?
Ya lagi siap-siap sih, nanti kita jam 9 biasanya berangkat ke Asian Market dulu ngambil bahan baku.
Terus berangkat ke toko sih biasanya kayak gitu. Kita buka baru jam 11.
Tadi dapat bocoran kalau ternyata ini masaknya masak sendiri dan masih baru berdua nih untuk merintis Warkop NYC ini.
Sebenarnya apa sih latar belakangnya?
Kenapa akhirnya buka warkop di sana?
Kita masih berdua, aku sama partner aku Teguh namanya.
Kita masih bagi tugas, aku ngasir sama Teguh masih masak ganti-gantian.
Cuman kalau ditanya latar belakang.
Sebenarnya Warkop ini sebuah bentuk usaha kita ya biar untuk bisa ngebuka jalan buat kuliner Indonesia bisa lebih dikenal lagi secara luas.
Cuman kita mikir kayak Indonesia tuh kaya banget akan.

clever ataupun masakan indonesia yang gepisiknya itu gitu kaya rendang dan lain sebagainya
Cuman aku ngerasa kayak kita tuh butuh suatu apa ya, masakan atau culture yang mudah untuk diterima oleh masyarakat di luar negeri gitu.
Nah, riset yang kita lakuin, kita ngelihat kayak ada kesamaan antara Jakarta, kota ibu kota kita, dan New York gitu.
Kota yang apa ya, megapolitan lah ya.
Orang-orangnya cepat gitu. Terus.

Namanya, kebutuhan hidup juga tinggi. Nah, selama pandemi ini kita ngelihat kayak di Jakarta tuh usaha-usaha basic yang seperti warkop ini justru yang sustain dan survive di masa pandemi gitu.
Pop culture Indonesia ya, kayak teman-teman seniman dan segala macam itu bisa majang karyanya di tempat kita gitu, sehingga kita bisa berkolaborasi dan apa ya.
Gaungnya itu lebih mudah untuk diterima masyarakat lokal gitu.
Itu sih ide awalnya.
Kenapa kita berdiri di Manhattan atau di New York.
Proses awalnya seperti apa? Ini modalnya.
Pasti kan banyak nih pihak yang mempertanyakan modalnya gede nggak sih untuk di sana, dapat izin usahanya seperti apa?
Apa aja sih sebenarnya yang harus diperhatikan ketika ingin buka usaha terutama di sana di New York, Amerika Serikat? Oke.
Oke, kalau ditanya modal, memang kita nggak bisa ngebandingin dengan modal kita membuka warkop di Indonesia atau di Jakarta gitu ya.
Relatively lebih murah gitu, ekonomis.
Tapi banyak orang juga ngebahas dari segi harga, kita menjual kayak satu bungkus, satu menu mie instan single itu 3 dolar.
Kayak 4 kali lipat dari harga yang ada di Jakarta atau di Indonesia.
Cuman kayak untuk modal gitu kita kurang lebih start di 600 ribu dolar. Modal yang di ini kita.
Modal yang didapat kita patungan pribadi, aku sama partnerku, sama ada investor juga.
Kebetulan. Terus udah gitu kalau ditanya persiapannya, kita start from Oktober baru hunting tempat gitu dan nego dengan pemilik landlordnya gitu.
Nah, cuman berita baiknya adalah mungkin buat teman-teman yang kuliner atau brand di Indonesia yang pengen buka cabang di luar.
Sebenarnya keadaan sekarang nih keadaan restart buat kita semua gitu.
Di New York sekalipun banyak toko-toko yang disewakan.
Karena tutup selama pandemi.
Tapi harganya jauh lebih affordable dibanding kayak sebelum pandemi gitu.
Contohnya di tempat kita nih sebulannya tuh sekitar 7.500 dolar gitu.
Untuk daerah Hell's Kitchen itu hitungannya masih murah gitu.
Karena rata-rata di atas 10.000 biasanya.
Nah, perizinannya seperti apa?
Perizinan memang salah satu hal yang cukup panjang gitu prosesnya.
Cuman di New York sendiri ketika kita memilih tempat.
Yang memang sudah peruntukan yang untuk restoran gitu ya.
Itu jauh lebih mudah menurut saya.
Karena semua line gas sudah ada.
Jalur air bersih dan kotor sudah ada.
Sehingga yang diperlukan hanya inspection aja.
Dan semua makanan dan proses pembuatan makanan kita harus sesuai dengan Food Health Department yang ada di sini.
Jadi kita nggak bisa asal gitu ya.
Kayak kalau misalnya di Jakarta apa-apa bisa buka dulu gitu baru ngirim.
Sebenarnya.
Di sini kebalikannya.
Kita harus dapat sertifikat dulu, boleh.
Baru kita boleh dapat kayak sertifikat of occupancy atau boleh buka.
Itu pun belum dapat nilai sertifikasinya.
Yang kalau misalnya apa namanya, di film-film tuh suka ada hurufnya A, B, C gitu.
Itu masih nanti akan ada kayak semacam mystery guest gitu untuk nilai kebersihan kita gitu.
Jadi yang membedakan itu lebih ke proses.
Perizinannya sih di awal kita agak panjang, tapi setelah itu semuanya lebih mudah di sini.
Tapi kalau bicara soal bisnis kuliner.
Kalau di Jakarta sudah ada Dua Coffee dan juga ada.
Berbagai, bahkan di DC juga ada dua gitu kan, walaupun partner dengan temannya yang lain begitu.
Nah, gimana sih sebenarnya strateginya kalau di bisnis kuliner biar nggak cuma hits atau ngegas di awal aja?
Tapi bisa revenue-nya jalan tapi bertahan juga, apalagi ini di negeri orang.
Strateginya seperti apa?
Oke, aku ngambil contoh untuk Warkop ya.
Kita ngelakuin sebelum Warkop ini memang go live atau buka.
Hampir dari awal tahun.
Jadi aku pertama kali datang sini pas tahun lalu itu di bulan Februari.
Eh sorry, di bulan Juni aku diundang sama salah satu restoran Indonesia di Atlanta, Win Gastro.
Itu aku ngebantu develop mereka, tapi sekaligus riset kayak industri restoran di US gitulah.
Nah, dari situ kita ngerasa kayak untuk masuk ada sama lah sama di Indonesia.
Riset pasar yang kita lakuin, kira-kira orang tuh butuhnya apa.
Apalagi di masa pandemi ini gitu.
Kayak untuk di DC, tiap-tiap kota tuh punya karakter masing-masing.
Kalau di DC itu sekarang yang rame itu justru suburbannya karena orang kebanyakan udah WFH.
Yang rame tuh kedai-kedai di daerah perumahan.
Tapi di New York itu lain cerita.
Mereka tuh tetap cari ke kota, mereka tetap kerja di kota, dan ramenya tuh sama gitu.
Bahkan sekarang udah balik normal.
Apalagi di Sabtu kemarin, di Senin kemarin di New York itu udah bebas.
Nggak perlu nunjukin sertifikat vaksin dan masker.
Nah, untuk sustain kita ngelihat ke pola pembelian masyarakatnya sebenarnya.
Kayak UMR di sini berapa, kira-kira mereka untuk bisa beli atau jajan makanan di tempat kita tuh butuh berapa jam kerja.
Let's say UMR di sini tuh sejamnya $15 gitu.
Nah, kita menjual makanan misalnya internet gitu ya.
Paketnya sekitar 10 dolaran lah kurang lebih.
Artinya untuk bisa makan dan minum di tempat kita hanya membutuhkan 1 jam kerja mereka.
Nah, itu hitungannya sudah murah gitu.
Nah, untuk menuju sana kita perlu word of mouth.
Terus juga perlu berkolaborasi dengan media lokal gitu ya.
Ditambah lagi bantuan dari diaspora Indonesia yang memang sangat membantu kita pemberitaan di New Yorknya gitu.
Kayak dia ngajak teman-temannya, terus teman mahasiswa diaspora di sini juga ada Columbia, ada NYU, ada Stanford gitu.
Ngajak teman-temannya datang nyobain Indomie, mereka suka, terus mereka datang berulang.
Jadi kita harus kayak bikin apa ya, micro KOL mungkin ya.
Jadi punya agentnya Warkop lah. Jadi kayak dari situ sih harusnya captive marketnya kebaca sih.
Oke, apalagi sebentar lagi udah mau puasa, tadi sempat kita ngobrol-ngobrol di awal, mungkin nanti akan ada menu-menu baru begitu ya.
Burjo, bubur ketan hitam yang juga akan meramaikan ya warkopnya.
Terima kasih. Ada gorengan di.
Akhirnya ada gorengan di New York.
Ya udah, saya langsung akan ucapkan terima kasih kepada Omar Karim Prawira Negara.
Selamat langsung siap-siap mau melanjutkan tugasnya kembali di Warkop.
Sehat selalu dan sukses selalu pastinya untuk kearifan lokal yang mendunia melalui Warkop NYC.
Terima kasih.